Pasar ikan modern di kawasan Muara Baru Penjaringan, Jakarta Utara sudah selesai dibangun pada awal tahun ini.
Dengan luas 2 hektar, ini adalah pasar ikan modern pertama di Indonesia.
Nah, seperti apa sih tampilan dan juga fasilitasnya? Berikut liputan produser lapangan CNN Indonesia, Rizky Renardi.
Pasar Ikan Modern Muara Baru sudah beroperasi sejak 16 Februari 2019.
Pasar ini mengedepankan konsep higienitas dan juga one stop shopping produk perikanan.
Seperti apakah tampilan pasar ikan modern ini? Langsung saja kita lihat ya.
Pasar ikan modern ini dibangun oleh Kementerian Kelautan dan Perikanan pada awal 2018.
Pembangunan pasar yang berlokasi tepat di sebelah Pasar Ikan Lama di Muara Baru Penjaringan, Jakarta Utara ini menelan biaya 160 miliar rupiah.
Konsep pasar modern yang diterapkan di sini mengacu pada pasar ikan legendaris Jepang.
Sebenarnya kunci dari sebuah pasar itu bukan bicara bangunan yang mega atau kunci dari sebuah pasar itu sebenarnya kebersihan dan kenyamanan.
Kalau kita dulu ke Tsukiji, sekarang udah pindah ke Toyosu ya.
Tsukiji itu pasar lama. Umurnya waktu saya ke sana itu sudah 75 tahun.
Secara fisik tidak menarik, tapi kelebihan mereka, pertama mereka bersih, nyaman, organized.
Itu yang membuat kemudian pengunjung betah untuk belanja, membeli.
Kita bisa customize berdasarkan ya tentu kultur kita juga.
Pasar ikan modern Muara Baru memiliki luas area 2 hektar dan dapat menampung 896 lapak pedagang.
Area lapak basah ini juga dilengkapi 70 area pengepakan.
Unit penjualan garam dan 6 depot es batu.
Lapak basah beroperasi setiap hari mulai pukul 5 sore hingga pukul 3 dini hari.
Nah, dari pasar yang sebelumnya Pak tradisional, pindah ke sini yang modern. Iya. Apa nih Pak perbedaannya Bapak rasain?
Perbedaannya banyak sekali, Mas.
Ya, terutama di sini kebersihannya, terus otomatis lapak baru itu kan.
cuman pembeli yang tak ada yang nyaman
Ah.
Cuman pembeli yang tadinya
Di sono dekat pengepakannya sama kita, terus berjauhan di sini, nggak belanja ke sini.
Nyari yang dekat.

Konsep one stop shopping juga diterapkan di sini. Dan pembeli dapat berbelanja segala produk perikanan di tempat ini.
Faktor kebersihan menjadi daya tarik tersendiri bagi pembeli.
Lebih enak aja sih, kawasannya lebih bersih, terus juga harga ikan juga.

Kurang tahu sih, tapi kalau timbang dari pasar yang sebelumnya lebih murahan di sini. Tempatnya juga lebih enak di sini sih.
Pasar ikan modern ini selain dilengkapi lapak basah, terdapat juga lapak kering di lantai 2 serta food court.
Namun, food court belum beroperasi karena masih menunggu peresmian pasar ikan modern ini pada Maret mendatang.
Rizky Renardi, Baramaestro, Jakarta.